Katanya kamu mau bicara sama saya. Iya.
Saya berpikir kalau Bu Andin harus tahu ini. Masalah apa? Besok mama mau jenguk dia.
Besok bareng aku aja ke sana.
Udah gak sabar pengen lihat itu kondisinya yang sekarang, Ren.
Pak Randy, ini saya browsing dan baca beberapa artikel mengenai terapi untuk pasien seperti Catherine.
Dan salah satunya adalah menggenggam.
Ini saya sudah belikan bola-bola untuk latihan Catherine menggenggam.
Dan besok saya akan berikan ke Pak Randy.
Biar nantinya Pak Randy bisa kasih ke Catherine.
Udah perhatian sama Catherine.
Kamu chattingan sama siapa sih, Ren?
Ini mah, Yolanda.
Yolanda ini ditugasi sama Pak Amar.
Untuk menyelidiki kecelakaan.
Dan Yolanda ini care banget sama Catherine.
Banyak orang yang care sama Mbak Catherine.
Karena Mbak Catherine itu memang orangnya baik.
Jadi orang-orang juga baik.
Mbak Andin udah di kamarnya.
Ini juga udah malam.
Udah besok aja Pak Riza ya, besok pagi ya.
Itu nggak enak kalau ngetok pintu.
Nanti kalau Mbak Andin udah tidur.
Terus anak anak udah tidur.
Pas Kiki ketok pintunya.
Ada yang harus saya bicarakan.
Ini beneran gak bisa besok pagi aja.
Yaudah tunggu sini deh ya.
Pelan-pelan ketok pintu Mbak Andinnya.
bentar ya pak rizal
Mau bahas soal apa?
Soal orang yang datang ke kantor tadi.
Iya, datang ke kantornya Mbak Andin.
Cepet ya sekarang, tolong.
Yaudah deh, tunggu bentar.
Sama si Aldibara itu.
Ya, udah baik kan?
Aku gak takut diledek.
Tapi sekarang kan aku udah kelas 1.
Aku udah besar.
Jadi aku mau ke sekolahnya sendiri.
Ya ampun.
Sebenarnya mama bangga sih sama Rena udah mandiri kayak gitu.
Tapi agak pasti kamu khawatir ya.
Sebenarnya berat ya buat mama ya, karena anak mama sekarang udah besar.
Udah mandiri, udah besar, hebat loh.
Kan mama yang bilang kalau udah punya adik itu berarti udah besar.
Karena udah jadi kakak.
Gimana ya, tapi namanya pasti berat lah.
Iya ya, tapi nggak ada salahnya sih kita coba.
Jadi besok boleh ya?
Sama pak supir aja.
Atau kitanya nunggu di mobil.
Oma nunggu di mobil boleh nggak?
Kamu turun sendiri ya, masuk.
Mbak Andin, maaf Kiki ganggu.
Itu Mbak Andin katanya Pak Riza mau ketemu, mau ngomong.
Sama Mbak Andin.
Ngomong sesuatu. Kenapa nggak ngomong dari tadi aja ya?
Mungkin Pak Riza lupa kali, Mbak. Katanya mau bahas tentang orang yang datang ke kantornya Mbak Andin.
Baru dibahas sekarang ya, padahal udah malam loh.
Iya sih, jam berapa sih ya udah malem.
Ya, mungkin lupa kali atau memang ada hal yang penting. Udah, kamu temuin aja deh.
Iya, tapi ini anak-anak harus bobo juga sih.
Yaudah, nggak apa kamu temenin sebentar. Nanti biar Kiki kamu jagain dulu ya, jagain Askara sama Rena.
Udah.
Enggak, yaudah yuk.
Aku ke depan dulu bentar ya.
Katanya kamu mau bicara sama saya.
Entah kenapa saya berpikir kalau Bu Andin harus tahu ini.
Itu mobil Ricky kan?
Iya benar ini mobil Ricky, Bu.
Foto ini saya ambil waktu di depan kantor Pak Nino.

Kalau itu mobilnya Ricky. Tapi setelah tadi.

Datang ke kantor.
Baru yakin kalau ini mobil.
Ricky. Ricky sampai.
lah ini ujahnya pink
Nino untuk menjemput Elsa.
Mengawasi sesuatu.
Tapi bukan Bu Elsa.
Bu Andin harus hati hati dengan Ricky.
Saat itu saya ingin mampir ke sebuah minimarket.
Lalu saya tak sengaja melihat sebuah mobil berhenti di pojokan.
Dan gak lama ada taksi berhenti di dekatnya.
Dan ternyata yang keluar dari mobil itu adalah Bu Elsa.
Kemudian Bu Elsa masuk ke dalam mobil itu.
Ini sesudah kejadian di depan kantor Panino yang saya lihat mobil itu, Bu.
Lalu saya baru tahu itu mobilnya Ricky seperti yang saya bilang tadi saat di kantor Bu Andin.
Lebih tepatnya, saya baru ingat.
Karena sebelumnya saya memang sudah tahu mobilnya Ricky.
Hanya saja kan.
Mobil yang sejenisnya banyak, Bu.
Jadi kemarin harus memastikannya lagi.
Dan saya terus mengawasi mobil Ricky.
Dan tak lama kemudian Elsa keluar dari mobil.
Dan pergi naik taksi.
Tapi nggak lama dari itu Ricky juga keluar.
Dan saya lihat dia tersenyum melihat Elsa pergi.
Saya di sini hanya mengawasi saja.
Tapi setelah tadi siang saya lihat Ricky datang ke.
Kalau dia tuh lalu lalang di kantor.
Dan menurut saya.
Ada sesuatu yang disembunyikan.
Saya harap Ibu Andin harus berhati-hati lagi dengan Ricky.
Atau ibu mau saya menyelidiki Ricky diam-diam?
Kalau dia nggak bisa sepenuhnya untuk membantu.

Dan saya diminta untuk aktif untuk membantu Bu Andin.
Untuk menyelidiki kasus kecelakaan ini.
Kamu udah cerita aja menurut saya juga udah lebih dari cukup kok.
Jadi saya tahu ada yang gak beres.
Tapi kamu juga harus lebih hati-hati sama Ricky.
Jangan kasar sama dia.
Jadi saya belajar dari suami saya.
Kalau memang mereka melakukan permainan.
Kita harus lihat dulu.
Dan kita harus lebih pintar.
Mainnya juga harus lebih cantik.
Dan harus punya strategi.
Bukannya lebih baik kamu hidup dengan tenang.
Apalagi selepas keluar dari penjara.
Apakah kondisi adik saya bakalan baik-baik aja seperti yang kita bicarakan sebelumnya?
Alhamdulillah pasien baik-baik saja.
Kondisi pasien saat ini sedang tertidur.
Karena masih di bawah pengaruh efek samping obat-obatan.
Syukurlah kalau gitu, dok.
Kalaupun nanti terjadi sesuatu, panggil saya saja.
Aja.
Untuk sementara ini saya permisi dulu ya.
Malam, Dok.